Mengungkapkan situasi keamanan di Papua yang memanas.
Pemerintah Kabupaten Lebak sebagai pihak
Nanti kita disesuaikan waktunya.
Jumlah pompa akan disesuaikan.
Dapat menurunkan potensi emosi seseorang.
Atau barang-barang kebutuhan rumah tangga ya.
Masyarakat Samarinda 827.000.
Menu ini juga bisa diolah sendiri di rumah.
Nah, itu perlu data.
To cause harm, and I think the Australian public are rightly very angry about it. Senator Crossbench Jacqui Lambie mengatakan kepada Sky News bahwa penguatan.
Baik, Pak Isan, dari 12 poin atau kriteria KRIS JKN yang akan mulai berlaku pada 2025, artinya punya kurang lebih satu tahun lagi.
Pak Silih, bagaimana kemudian Anda menganalisa?
Tapi lu udah ini apa yang paling udah pada kenal atau belum sebelumnya? Sama Promis mungkin udah ya?
Ia dan 20-an anggotanya berharap.